Seorang laki-laki ditangkap usai menyamar menjadi perempuan dengan menggunakan busana muslimah dan bercadar.
Laki-laki itu sebelumnya sempat masuk ke dalam area perempuan di sebuah masjid.
Inilah video saat seorang laki-laki ditangkap oleh sejumlah orang di sebuah masjid di Kecamatan Manggala, Kota Makassar.
Ia berpura-pura mengenakan pakaian perempuan serta bercadar dan menyusup masuk ke dalam saf perempuan.
Penyamaran pria ini ketahuan saat diajak ngobrol tetapi enggan untuk menjawab.
Saat diperiksa, saudara, pelaku mengaku telah beberapa kali melakukan perbuatannya di masjid yang sama, tetapi baru kali ini ketahuan.
Saat ini, pihak kepolisian akan melakukan pendalaman terkait kejiwaan pelaku.
Cadar bergabung dengan akhwat. Dia ingin melihat muka para akhwat itu yang menggunakan cadar.
Untuk sementara kami amankan dulu untuk menjaga hal yang tidak inginkan.
Sementara itu kami adakan penyelidikan, apakah kena pasal atau bagaimana.
Jadi untuk sementara kami simpan dulu di Polsek untuk menjaga hal ini. Kalau profesinya sebagai?
Dia seorang guru, katanya guru mengaji di salah satu SD di Parangtambung di Kota Makassar.